Bayu pintar sekali menyembunyikan rahasianya.
Memang siapa sih ibunya?
Sampai kamu harus menyembunyikan dari mama.
Kenapa bisa ada di sini?
Aku sengaja ke sini pengen ketemu kamu.
Ada yang pengen aku tanyain.
Memang kenapa, Nisa?
Kalian tuh lagi ada urusan apa sih?
Apa ada yang perlu aku tahu?
Saya senang sekali Bu Nisa bisa meluangkan waktu.
Untuk.
Ketemu sama saya hari ini.
Sebenarnya saya itu masih bingung sama semua ini.
Saya sama sekali tidak kenal sama anak itu.
Anak itu adalah keluarga saya.
Anak dari kakak saya yang sudah meninggal.
Bu Nisa boleh ikut saya ke ruangan.
Untuk saya menjelaskan pada Bu Nisa.
Semua mengenai prosedur pemeriksaan calon pendonor.
terima kasih bu nisa
Kalau emang benar.
Bu Nisa itu cocok menjadi pendonor buat Abi.
Silakan, Bu, ya.
ya dia bilang ke aku
Kalau kamu mau sisa barang kamu dianterin.
Tapi aku ngerasa.
Kayak masih ada yang disembunyiin dari aku gitu.
Memang itu benar?
Kenapa Mas Bobi bisa berpikir kalau...
Ada hal lain yang disembunyiin.
Belakangan ini hubungan aku sama Nisa tuh lagi kurang baik.
Kamu tahu kan Nisa kayak
Aku rasa masalah kamu dan Nisa itu bukan urusan aku.
Masalah antara kalian berdua itu biar menjadi rahasia kalian saja.
Nggak baik kalau kamu membicarakan tentang istri kamu kepada perempuan lain.
Apalagi tentang keburukan istri sendiri.
Biar bagaimanapun juga.
Kamu udah memilih dia untuk menjadi pasangan kamu. Maaf, Mi.
Oh iya, Wi, aku ada uang untuk kamu.
Mungkin untuk kebutuhan kamu sehari-hari.
Udah, kamu tuh.
Kamu tunggu bentar, jangan ke mana-mana.
Orang yang kartu asnya di tangan gue.
Ngumpul semuanya jadi satu.
Sampai gue buka kartu as.
Kalian satu persatu.
Gua kasih laporan ini sama Nisa.
Dan gue tuker jadi lembaran uang sampai gue kaya.
Sama sekali nggak ada petunjuk.
Bayu pintar sekali menyembunyikan rahasianya.
Itu cucu mama kan, Bayu.
Memang siapa sih ibunya?
Sampai kamu harus menyembunyikan dari mama.
Sebaiknya aku coba tanya sama Dewi.
Dewi.
Mungkin dia.

Sebanyak ini, dokter?
Iya, Bu, ini untuk melengkapi riwayat penyakit yang pernah Ibu derita.
Ini untuk memastikan tidak ada komplikasi, ya seperti alergi atau yang lain lah.
Nanti sesudah ini kita akan melakukan tes darah lengkap untuk melihat kecocokan ibu sama pasien.
Ya, yaudah. Ibu lihat aja dulu isi, saya terima telepon sebentar ya.
Mas Bayu, Mas Bayu, kamu bikin hidupku jadi ribet.
Selamat siang, Dok.
Nisa udah sampai di sana?
Ya, sudah. Bu Nisa lagi di ruangan saya dan bentar lagi dia akan melakukan tesnya.
Semoga hasilnya cocok ya dan positif buat Abi.
Alhamdulillah. Iya dok, saya pasti berdoa dari sini. Semoga hasilnya semua positif.
Saya senang banget Bu Nisa jadi datang ke sana dan mau melakukan tes.
Dok, keadaan Abi gimana?
Abi saat ini masih stabil, tidak ada gangguan apa-apa.
Dia lagi makan siang.
Oh ya? Syukurlah kalau gitu.
Makasih ya dokter udah selalu menjaga Abi.
Nanti selesai kerja saya langsung ke sana, Dok.
Ya, Bu Dewi, gak usah terima kasih sama saya, sudah menjadi tanggung jawab saya.
Cuman bukan cuman Abi yang harus dijaga kesehatannya.
Bu Dewi juga ya, jangan sampai telat makan.
Maksudnya sebagian dari perawatan Abi itu adalah harus menjaga kondisi orang yang menjaga Abi gitu.
Jadi Bu Dewi juga harus menjaga kondisinya supaya bisa menjaga Abi, ngerti kan?
Iya. Terima kasih, Dok.
Bu Dewi paham kan maksud saya?
Ya, oke. Bah.
Sehat, bukan. Dok.
Maaf, mau melakukan tes.
Ya, Bu Dewi, ini Bu Nisanya udah siap untuk melakukan tesnya.
Pasti saya doakan dari sini.
Saya nanti kalau memang toko sepi lebih cepat, saya langsung ke rumah sakit, dok.
Oke, yaudah.
Saya permisi dulu ya.
Baik, terima kasih.
Selamat siang, Bu.